Tetap aja kita nih dukung Anies umpama atau nomor 2 Prabowo. Anies. Apa namanya? Menang, ya kan menang. Tetap aja kami jadi nelayan.
Anak ya mudah-mudahan sih ya kalau bisa ya jangan sampai ikut nelayan juga.
Indonesia memiliki wilayah perairan sebesar 6,4 juta kilometer persegi dengan luas daratan 1,9 juta kilometer persegi.
Sebagai negara maritim, kekayaan sumber daya laut Indonesia memiliki potensi yang besar dalam memajukan perekonomian negara.
Dan semua itu bisa didapat karena jerih payah para nelayan.
Cilincing merupakan kecamatan yang terletak di pesisir pantai Jakarta.
Oleh karena itu, sebagian besar penduduknya bergantung pada hasil laut untuk bertahan hidup.
Sebagian besar nelayan di kecamatan ini terbagi di tiga kelurahan yang mencakup Kalibaru, Cilincing, dan Marunda.
Hah? Apa? Mati itu. Kalau misalnya situasinya ombak, kita balik, jangan dipaksain. Sing itu dulu, sing latihan penuh, pakai ini dulu. Benar.
Asal dari Madura, merantau ke Jakarta tahun 1900.
Dari kakek saya namanya di kampung udah istilahnya rumahnya di pinggir kali, di pinggir sungai.
Akhirnya ke anak-anak cucunya, akhirnya nelayan.
Ya juga dasar dari orang tua awal juga, dari orang tua awalnya udah nelayan nggak mampu gitu.
Orang tua istilahnya pendidikannya juga minim, jadi nggak kepikiran anak ke depannya gimana.
Akhirnya ya anak ikut-ikut jadi nelayan gitu.
Nama saya Syafiuddin Abdullah, pekerjaan saya nelayan.
Saya tinggal di Kecamatan Cilincing, Jakarta Utara.
Saya jadi nelayan sudah 8 tahun.
Awal-awal pertama nelayan sih dampaknya pertama sih mabuk sih mabuk.
Pasti itu ada, sampai nggak bisa jalan kaki itu, sampai muntah kuning.
Kalau lagi hujan-hujan kayak tadi itu nelayan sedih sebenarnya.
Cara ngambatnya juga berat.
Kalau nggak dibantu dayung, kita nariknya itu.
Berat itu. Berlawanan sama angin.
Beda kalau kita ngikutin angin, enteng.
Karena perahu didorong angin.
Kayak tadi kalau anaknya nggak ngikut, itu nggak bantu dayung.
Paling juga 2 kilo kalau dapat.
Paling pernah saya dapat 15.
Itu dari ujung ke ujung panjangnya jaring isinya cuma 2 ekor.
Ya sebelum sejahtera ya enggak.
Cuma kalau untuk dimakan ya cukup-cukup aja gitu.
Cuma cari kelebihan tuh sulit.
Kalau untuk sejahtera kurang tahu saya.
Kalau untuk saya pribadi sih belum sejahtera saya.
Tapi sejahtera itu nggak ada deh kalau untuk di nelayan mah.
Kalau untuk nggak kekurangan mungkin ada.
Berdasarkan data capaian indikator kinerja KKP per Januari 2000.
Nilai tukar nelayan mencapai 100.
Itu artinya nelayan belum sejahtera.
Nilai tukar nelayan yang merepresentasikan kesejahteraan berada di

Pertama, kalau bicara soal kesejahteraan nelayan,
Karena memang kita tidak punya konsep yang jelas gitu ya.
Kalau bicara soal kedaulatan,
Kemudian dikorelasikan dengan apa namanya, kesejahteraan.
Apa yang kita punya dengan laut yang cukup luar biasa kaya ya.
Tapi kita memang nggak punya tuh petanya.
Kita mau apakan manusia yang ada di dalamnya gitu.
Ini terlihat dari gambaran bagaimana pola pembangunan yang hari ini itu terus berubah gitu ya.
Sesuai dengan kebutuhan dari investasi misalkan ya.
Tapi kalau kita bicara soal bagaimana kita mau mendorong nelayan.
Supaya bisa beradaptasi gitu ya dengan pembangunan yang hari ini semakin masif.
Nggak ada manusianya diurus gitu ya.
Tidak punya program yang cukup fokus untuk mengembangkan sumber daya manusianya.
Masyarakat yang memilih untuk menjadi nelayan.
Itu kan pertama karena by design ya nggak ada pekerjaan lain.
Kedua, juga bagian daripada identitas. Gitu kan.
Biasanya kalau bagian dari identitas itu ya memang orang tua.
Orang yang memang dari dulu nelayan.
Dan mereka lebih suka tinggal di pinggir pantai.
Tapi yang kedua sebenarnya yang bagi nggak ada alternatif lain.
Jadi itu yang mereka lihat satu-satunya peluang yang terbuka. Gitu.
Jadi pindah kalau nelayan sepi gitu ya.
Berhubung istilahnya nelayan lagi sepi.
Lebih baik kan kerja PT yang jelas.
Pekerjaan sekarang di KBN Cakung.
Ya awalnya sama kita sharing sama kawan kan.
Aduh, usaha lagi begini, keadaan lagi begini.
Siapin aja lamaran, ikut di PT sama gua.
Kalau dari kita sendiri sih lebih enak nyaman di laut.
Kita bisa berangkat jam berapa aja yang kita mau.
Kalau di darat kan udah ada jam-jam tertentu.
Kalau dari PT kita udah bikin alarm.
Cuman kontrakan kadang-kadang nggak bisa kebayar.
Ya bisa dibilang bisa kebayar kontrakan.
Walaupun nggak seberapa lebihnya.
Ya memang faktor nelayan tuh yang dikeluhin itu.
Tolong dilihat limbahnya aja lah.
Soalnya limbah mengganggu iklim keseimbangan laut, Mas.
Memang itu bukan merupakan tupoksi kami.
Karena untuk limbah itu adalah.
Dari Kementerian Lingkungan Hidup.
Memang harusnya ada semacam mekanisme.
Jikalau nelayan menemukan limbah di perairan,
Bisa membuka semacam hotline.
Jadi apabila terdapat limbah di laut,
Mereka langsung dapat melaporkan kepada pihak-pihak terkait.
Hotline itu berarti belum ada ya Pak?
Terus cantrang, arat, tuh itu.
Terumbu karang habis, jaring-jaring habis.
Sebenarnya dari Kementerian Kelautan Perikanan telah
Tapi kemudian tadi dia.
Kemudian bagaimana skema transisi?
Penegakan hukum yang sebenar-benar dilakukan.
Aku rasa nggak akan ada konflik yang sedemikian rupa.
Siapa sih yang nggak mau menjaga laut kita?
Saya percaya mereka juga sebenarnya mau.
Ini menarik karena ada salah satu orang.
Tidak ada loh sebenarnya teknologi.
Penangkapan ikan yang bisa mengambil.
Sebanyak dari alat-alat tangkap yang rusak ini.
Karena kan mereka sistemnya garuk semua gitu.
Dan ini jadi PR bagi akademisi.
Bagaimana kemudian menjawab tantangan itu gitu.
Bisa nggak nyiptain alat tangkap yang kemudian
Hasil tangkapannya bisa maksimal.
Tapi aku rasa ini patut untuk dipikirkan gitu.
Nelayan. Kalau bukan nelayan ya enak aja memang. Bagus gitu ya. Kalau nelayan mah ya susah. Naik turunnya.
Apalagi kalau bawa-bawa alat berat, contoh misalnya kita perbaikan mesin misalnya, kita kan muter dulu.
Pakai gerobak ke perahu kan begitu. Ya kalau dulu-dulunya nggak bisa belum ditanggul kan di belakang.
Rumah kerjanya dekat, alat-alat juga, alat-alat kapal nggak banyak hilang. Ya ini sebagian kan alat-alat.
Kapal hilang karena jauh di jangkauan mata, apalagi tanggulnya tinggi begini, nggak kelihatan perahu.
Jadi temuan saya adalah sebenarnya mereka nggak anti sama tanggulnya, tapi engineering yang
Mendesain ini tidak melakukan planning dengan ngobrol.
Kalau udah jadi mah ya udah pada lewat. Mau jadi dukung ini katanya.
Saya jadi presiden, giliran saya jadi, ya udah begitu aja.
Tetap aja kita nih dukung Anies umpama atau nomor 2 Prabowo. Anies. Apa namanya? Menang, ya kan, menang.
Tetap aja kami jadi nelayan, nggak mungkin saya berubah. Betul kan? Kalau mudah-mudahan pemerintah peduli.
Kita ikuti aturan pemerintah. Tapi kenapa tiap tahun berubah?
38, 38. Ya.
Jadi nelayan seakan-akan kayak boneka.
Kita bilang ya jangan jadikan isu lingkungan dan konflik warga itu menjadi komodifikasi politik mereka gitu.

Memang untuk mendapatkan BBM bersubsidi.
Sudah ada peraturan dari BPH Migas, Badan Pengatur Hilir Minyak dan Gas, nomor 2 tahun 2020.
Memang di situ dipersyaratkan harus mempunyai untuk nelayan yang kapalnya kurang dari 5 GT.
Harus mempunyai KTP dan juga.
Nah, mungkin mereka belum memiliki itu.
Pas kapal yang masih aktif.
Karena dari persyaratan itu kami bisa merekomendasikan untuk mereka membeli BBM di SPBUN yang ada di Cilincing.
KTP-nya pun harus KTP Jakarta.
Harus KTP Jakarta, baru setelah itu nanti mereka mengajukan ke Sudin.
Melalui kolektif dengan menghubungi personil petugas SPBU N Cilincing.
Banyak kawan-kawan yang tenggelam di laut, macam jaring, kena badai tiba-tiba.
Banyak. Udah risiko masalah begitu.
Namanya istilahnya udah tanggung jawabnya sebagai kepala rumah tangga ya.
Namun udah kelakonannya udah begitu ya tetap menjalani.
Ya awalnya teduh, cuma kan udah di pertengahan perjalanan kita udah narik jaring.
Tiba-tiba badai datang, ya di situ kagoknya.
Catatan Kiara sebenarnya setiap tahun itu kurang lebih di atas 50 orang.
Yang biasanya harus menghadapi baik itu meninggal di laut ataupun hilang gitu.
Kadang-kadang mereka tuh tahu ya, mereka tidak bisa melewati ombak.
Tapi karena kadang-kadang mereka sudah beli bahan bakar, sudah nyiapin bekal.
Jadi mereka tetap menjemput rezeki, bahasanya pergi melaut gitu.
Nah, ini yang kemudian menjadi catatan penting.
Artinya setiap tahun itu memang selalu ada fenomena seperti itu.
Itulah kenapa Kiara itu selalu mendorong nelayan ini untuk bisa punya asuransi.
Nelayan yang ada di wilayah Jakarta Utara sebagian besar sudah terdaftar di Kusuka.
Tahun kemarin akhir.
Tahun kemarin bulan Desember.
Suka itu telah dilakukan pendataan.
Meninggal pada saat melaut.
Yang ada di BPJS.
Kartu itu tidak berlaku.
Coba sosialisasikan kepada nelayan.
Sih ya berharapnya ya begitu, pemerintah bisa dibilang harus melihat benar-benar datang surprise, surprise, surprise ya. Ya.
Supaya datang ke tempat lokasi itu kalau memang dia benar-benar mau ngasih bantuan.
Kalau melalui orang ke orang tahu sendiri larinya ke mana, nggak tahu itu barang.
Lebih bagus lagi sebenarnya dianalisa sebenarnya mereka butuh apa gitu.
Ya satu ya kayak alat tangkap, terus mesin-mesin itu.
Segeralah, maksudnya kalau ada programnya itu segera diturunkan.
Karena nelayan kan sangat dibutuhkan masalah mesin, jaring, alat-alat tangkap semuanya itu.
Kalau bisa ya apalagi perahu yang kecil, yang kira-kiranya 1 GT, 2 GT.
Tapi bentuknya sama kayak biasa nelayan pakai gitu, supaya bantuannya tidak mubazir gitu loh.
Cuma kan tetap kembali lagi, itu masalah pembagian nggak rata.
Kami mendapatkan anggaran dari provinsi.
DKI Jakarta untuk nelayan adalah sekitar 350 jutaan untuk tahun 2024 ini.
Nah, itu kami targetkan bisa untuk 300 nelayan yang ada di wilayah Jakarta Utara.
Memang karena keterbatasan anggaran dari Sudin KPKP Jakarta Utara.
Dan juga keterbatasan anggaran dari Dinas KPKP Provinsi DKI Jakarta.
Sehingga bantuan yang kami berikan memang tidak bisa menyeluruh ke semua nelayan.
Ya, janganlah, cukup saya aja udah.
Karena kita istilahnya nggak ada punya pendidikan, istilahnya orang tua nggak mampu.
Ya jangan sampai mana anak-anak kita biar dia agak cemerlang lagi.
Kalau untuk ke situnya ya, untuk anak ya mudah-mudahan sih ya kalau bisa, kalau bisa.
Ya jangan sampai ikut nelayan juga lah.
kalau bisa sih kalau saya ya ini ya setirah tirahnya apa kayak pekerjaannya gitu

Nah, kawan-kawan yang ada di pesisi.
Kalau dia memang nelayan yang sudah cukup berusia gitu ya.
Dia biasanya memilih untuk tetap ada di laut.
Mau hasilnya sedikit atau banyak gitu ya, itu tetap mereka di laut.
Tapi biasanya yang sudah berusia ini akan mengatakan kepada anaknya lebih baik tidak usah menjadi nelayan.
karena mereka tahu bagaimana susahnya jadi nelayan tidak adanya fasilitas dari negara tidak adanya asuransi
karena mereka tahu bagaimana susahnya jadi nelayan tidak adanya fasilitas dari negara tidak adanya asuransi
Yang diberikan karena asuransinya kan harus bayar hari ini.
Akhirnya mereka berjuang tuh setengah mati untuk kemudian menjadikan anak-anak mereka tidak jadi nelayan gitu.
Iya, kalau pengen orang tua mah anak kan sekolah nih.
Terserah anak ntar cita-citanya mau ke mana, mau jadi apa kan begitu.
Yang penting intinya apa keinginan anak ya tetap kayak orang tua kita nih tetap diusahakan gitu loh maksudnya.
Walaupun kepala ke kaki, kaki ke atas.
Pada 2017 hingga 2022, jumlah nelayan tercatat terus menurun.
Pada 2017, jumlah nelayan mencapai 2,67 juta jiwa.
Namun, pada 2022, Kementerian Dalam Negeri mencatat jumlah nelayan di Indonesia hanya sebanyak 1,2

Yang kemudian jadi tantangan. Karena ada stigma, ada kemudian kemiskinan terstruktur yang kemudian membuat nelayan semakin miskin.
Dan di nelayan dan perempuan lain itu berharap anak-anak mereka tidak merasakan apa yang mereka rasakan.
Ini tantangan regenerasi yang hari ini dihadapi oleh semua orang, terkhusus adalah kita semua ini gitu. Itu yang jadi berat sih.
Saya jadi YouTuber. Hei. Laut kita.
Ada yang jadi TikTokers?
Kalau kita bicara soal bagaimana kita bisa mengajak anak muda kembali ke laut gitu ya.
Mari melaut kalau dulu itu slogannya Kiara itu.
Sebenarnya yang perlu dipastikan adalah mereka punya akses dan kontrol terhadap ruang hidupnya.
Artinya mereka itu dilibatkan sedari awal.
Kalau mereka punya daerah pesisir, mereka mau ngapain dengan pesisirnya? Itu penting.
Jadi melibatkan mereka, anak-anak muda. Oke,
Pesisir kita ini mau dibuat apa? Ekowisata kah? Apa kalian mau melaut?
Gitu. Itu yang kemudian ya engagement ya, jadi mereka harus dilibatkan.
Yang kedua adalah pendidikan sebenarnya.
Karena banyak kawan-kawan di pesisir dan pulau-pulau kecil yang hari ini juga masih menghadapi
Tantangan terkait dengan pendidikan dan pengetahuan.
Bahwa siapa sih sebenarnya Indonesia secara identity, secara identitasnya.
Bahwa kita negara bahari dan lain-lain gitu.
Nah, yang ketiga adalah yang terpenting memperbaiki rantai produksi perikanan gitu.
Gitu. Ketergantungan nelayan terhadap tengkulak.
Tidak adanya skema pelindungan yang tepat sasaran.
Minimnya pemberdayaan itu tuh harus diurai.
Jadi nelayan itu jadi semangat gitu.
Laut karena mereka merasa dimanusiakan.
Merasa dimanusiakan, merasa diapresiasi sebagai pahlawan protein bangsa.
Iya, kadang di sayur.
Mereka adalah aktor penting, mereka-mereka ini ya, aktor penting memastikan kita ini.
Nggak kelaparan, nggak kekurangan gizi loh, tapi mereka itu minim apresiasi. Kita
Nggak pernah berterima kasih atas satu piring makanan yang ada di meja kita. Kita kurang sekali.
Mengapresiasi mereka, padahal mereka mendapatkan itu dengan jerih payah gitu ya, yang berdarah-darah.
Saya sih cinta sama pekerjaan nelayan, tapi masih jauh lah dari kata sejahtera.
Jangan sampai Indonesia kita ini kaya sumber daya lautannya, tapi nelayannya nggak ada.
Jangan sampailah seperti itu.